Kecelakaan beruntun, sebuah truk menabrak 7 sepeda motor.
Di kawasan Lenteng Agung, Jakarta pada Selasa pagi.
Menjadi viral di media sosial.
Dari video amatir warga, kerasnya benturan.
Membuat dua sepeda motor masuk ke dalam bumper truk hingga ringsek.
Sejumlah pengendara terekam kamera terkapar di pinggir jalan.
Dari pemeriksaan sopir truk terungkap,
Tabrakan terjadi karena sopir kaget.
Disalip kendaraan lain dari samping kanan.
Saat melaju di lajur kiri.
Dari arah Tanjung Barat menuju Lenteng Agung.
Sopir yang berupaya menghindar malah menabrak pemotor.
Yang melawan arah lalu lintas.
Tetapi, lihat apa yang terjadi sehari setelah kejadian.
Rabu pagi, sejumlah pemotor masih nekat melawan arah.
Di Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan.
Tepat di lokasi kecelakaan pada Selasa kemarin.
Kebanyakan pengendara motor yang melawan arus ini.
Adalah pekerja dan orang tua yang mengantar anaknya bersekolah.
Mereka beralasan terpaksa melawan arah.
Karena jalan memutar yang terlalu jauh.
Namun aksi melawan arah ini terhenti.
Setelah sejumlah polisi berjaga di lokasi.
Pola pemotor melanggar aturan lalu lintas dengan melawan arah.
Tidak hanya terjadi di Lenteng Agung.
Di kawasan Duren Kalibata,
Dekat Stasiun Duren Kalibata.
Pelanggaran serupa menjadi pemandangan sehari-hari.
Lagi-lagi, alasan lebih dekat, lebih cepat, dan buru-buru. Untuk melakukan ketegasan
Jadi dalih mengalahkan keselamatan dalam berkendara.
Sementara pengguna jalan lain dan pejalan kaki menuding.
Ulah para pelanggar lalu lintas ini mengganggu dan membahayakan.
Nah, jadi salah satu lokasi yang banyak pelanggaran terjadi.
Yaitu di kawasan Puter Balik di daerah Duren Kalibata.
Dekat stasiun Duren Kalibata.
Seperti yang Anda lihat, ini putar balik ini sebenarnya.
Itu yang benar adalah arah kendaraan dari arah Cawang.
Untuk putar balik lagi kembali ke arah Cawang.
Tapi pada kenyataannya banyak sekali kendaraan, terutama motor.
Yang lawan arus dari arah seberang sebelah sana.
Menuju ke arah Duren Kalibata.
Dari arah sebelah sana mereka putar balik ke sini.
Dan akhirnya berbenturan dengan kendaraan seperti ini.
Nah, contohnya ini nih.
Walaupun menggunakan helm,
Keputusan diambil untuk putar balik melawan arus.
Adalah keputusan yang cukup berbahaya.
Bahkan, pola pemotor ini dijadikan konten.
Oleh seorang pembuat konten media sosial.
Ia mencegat pemotor melawan arah.
Di kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada Selasa malam 15 Agustus.
Namun aksi cegat pemotor itu justru memicu kericuhan.
Antara tim pembuat konten.
Warga, dan pengemudi ojol.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengklaim.
Sudah menempatkan mobil patroli etle.
Di lokasi-lokasi tertentu.
Yang rawan terjadi aksi lawan arah.
Tetapi kelengahan polisi justru dimanfaatkan para pelanggar.
Itu kita lakukan.
Tapi kadang-kadang kan.
Jam-jam tertentu polisi kan.
Tidak hanya melulu.
tapi juga berada di tempat tersebut
Sehingga mereka berkinap.
Pada saat mereka apa?
Tidak ada polisi mereka melakukannya.
Dikutip dari cnnindonesia.com pada Rabu,
Direktur Utama Jasa Raharja,
Rifan Purwantono mengatakan,
Ketidaktaatan pengendara motor pada aturan yang berlaku.
Menjadi salah satu penyebab terjadinya kecelakaan.
Karenanya, pemotor yang mengalami kecelakaan.
Akibat melawan arah.
Seperti yang terjadi di Lenteng Agung Selasa kemarin.
Dipastikan tidak mendapatkan santunan.
Selain itu, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya,
Kombes Latif Usman menyebut.
Pemotor yang melawan arah hingga menyebabkan kecelakaan.
Bisa dijadikan tersangka.
Konsultan Indonesia, Sony Susmana menganggap.
Patroli polisi di lapangan jadi cara ampuh.
Untuk mengurangi pelanggaran lalu lintas.
Untuk melakukan ketegasan itu tidak dilakukan.
Terjadilah satu fenomena.
Wah, kalau saya geruduk rame-rame,
Kayaknya kita menang nih.
Nah, menang atau kalah ini menjadi satu acuan.
Dari masyarakat untuk melakukan hal yang sama.
Nah, kalau hal ini dibiarkan,
Gue yakin sekali nanti akan ada lagi.
Nggak apa-apa kita melanggar.
Yang penting rame-rame, kita menang kok.
Nah, ini bahaya sekali nih.
Dinanti agar pelanggaran aturan lalu lintas.
Seperti melawan arah.
Tidak kembali terjadi.